Kok nggak ada? Ibu nggak.
Om. Kata dia.
Gak mau balik lagi ke rumah ini.
Jangan dong!
Pak Fauzan? Om, minggir dong. Saya cuma mau bicara sebentar aja. Sebentar aja. Boleh kan? Li, nggak usah dipercaya. Orang jahat ini nih pasti mau
Apa yang mau Om bicarain?
Selama ini kelakuan saya udah sangat-sangat buruk sama kamu, sama ibu kamu.
Saya pengen kamu tahu.
Semua itu saya lakuin karena
Saya sangat mencintai ibu kamu.
Bahkan saya lebih baik mati daripada kehilangan dia.
Benar-benar saya nggak bisa kehilangan ibu kamu.
Jadi sekarang saya pengen kamu balik ke rumah saya.
Kita kembali jadi satu keluarga.
Kita hidup sama-sama.
Kamu mau
Li, kamu tuh gak usah percaya kata-katanya dia.
Gue setuju sama Adrian.
Ya, tapi kan.
Om Fauzan itu tuh kayak ular, tau gak?
Mulutnya aja manis, tapi hatinya tuh busuk.
Gimana menurut lo, Yu?
Kalau menurutku sih sama kayak yang lain.
Om Fauzan itu terlalu jahat, Li.
Ya rasanya aneh kalau tiba-tiba dia tuh tobat kayak gitu.
Apa yang dikatakan Ayu itu benar, Lia.
Kamu jangan terlalu percaya sama Om Fauzan.
Besar kemungkinan dia cuma bohongin kamu.
Sama kayak waktu dia ngebohongin ibu kemarin.
Kamu harus tolak tawarannya.
Lagi pula ibu juga udah memutuskan kok, ibu nggak mungkin lagi balik ke rumah itu.
Ibu udah gak sanggup tinggal sama dia.
Sini, Om. Katanya dia nggak mau balik lagi ke rumah ini.
Om Fauzan mau ngapain?
Apa? Papa dilukain orang?
Lia ke mana ya jam segini belum pulang?
Katanya cuma sebentar di tempatnya Fauzan.
Jangan-jangan Lia diapa-apain lagi Tante sama Om Fauzan.
Aduh, terus kita mesti gimana dong?
Tante, Tante tenang ya. Biar saya yang cari Lia, oke?

saya gak salah pak
Jalan.
Lepasin, Pak, saya nggak salah. Saya nggak salah.
Loh, Pak, Lia kok ditangkap?
Anak ini sudah melakukan penganiayaan besar.
Pak, nggak mungkin, Pak.
Lia tuh gak mungkin berbuat seperti itu.
Kami akan menyelidiki kasus ini di kantor polisi.
Tapi ingat, kalian harus minggir dari sini.
Jangan mengganggu kami, karena kami menjalankan tugas.
Papa harus sembuh ya.
Papa udah sadar, Pa.
Tenang aja.
Lia ditangkap polisi.
Tapi salah apa?
Kita juga kurang jelas, Bu.
Katanya Lia itu dituduh menganiaya Pak Fauzan.
Dan dia dituduh menguresi badan Pak Fauzan dengan pisau.
Lia nggak mungkin melakukan hal itu.
Kita tuh yakinnya juga nggak mungkin.
Tapi ya kita tuh gak ada bukti.
Baik aja, nak.
Ya, dia baik-baik aja, Bu.
Tapi Lia nggak betah di sini.
Lia pengen keluar.
Kamu yang sabar ya, Lia.
Ibu janji ibu akan bebasin kamu dari sini.
Ibu akan mohon ke Fauzan supaya bebasin kamu dari sini.
Kamu yang kuat ya.
Keluarin Lia dari penjara.
Keluarin Lia dari tempat itu, Zat.
Kami minta waktu sebentar untuk mengumpulkan keterangan.
Waktu itu anak itu melukai saya dengan kalap.
Memang waktu itu saya berusaha untuk bertahan.
Saya berusaha untuk membela diri saya.
Tapi dia malah mengancam saya dengan pisau.
Memang gak masuk akal.
Sampai sekarang saya pikir juga.
Saya masih nggak percaya.
Saya nggak percaya anak sepolos itu dengan muka yang begitu manis.
Dia bisa melakukan tindakan yang keji dengan gampangnya kepada saya, Pak.
Menurut saya, dia mengidap kelainan jiwa, Pak.
Karena hanya orang yang mengidap kelainan jiwa bisa melakukan tindakan agresif tidak pada tempatnya, Pak.
Dia selalu menyangka saya akan merebut ibunya dari dia.
Tapi sama sekali, Pak.
Sama sekali nggak pernah terlintas dalam pikiran saya.
Lia itu nggak pernah tertekan, Om.
Dia sepenuhnya waras.
Pak, Pak, tolong bebaskan dia.
Lia nggak bersalah.
Tapi semua bukti yang ada di lokasi kejadian menunjukkan bahwa anak itu yang pelakunya.
Sidik jari ada di mana-mana.
Bahkan ada di gagang pisau.
Aku
Gak mungkin.
Nggak mungkin begitu.
Makasih ya Allah.
Akhirnya aku bisa keluar juga dari tempat ini.
Rasanya udah lama banget aku gak hirup udara segar.
Lepas aja, saya bisa pulang sendiri kok ya.
Akhirnya datang juga.
Loh, itu mobil apaan, Bu?
Diam kamu. Itu mobil yang akan bawa kamu ke rumah sakit jiwa.
Datang juga. Loh, itu mobil apaan, Bu?
Diam kamu. Itu
Kamu gak bisa berbuat seperti itu.
kamu tidak bisa masukkan rilia ke rumah sakit jiwa
kamu harus keluarkan rilia dari situ

Kalau aku diamin anak itu terus berkeliaran di luar.
Kamu akan sibuk terus-terusan juga nyari dia.
Aku gak mau kamu capek.
Kamu tahu kan, selama ini aku begini karena aku sangat mencintai kamu.
Dan aku nggak mau.
Kalau Lia merebut kamu dari aku.
Kamu keterlaluan, Fauzan.

Sampai jumpa.